Tuh, pakai itu aja. Yuk.
Ada apaan sih?
Pak, tadi ada bayangan putih lewat di sekitar sini, Pak.
Terus larinya ke mana?
Ayo kejar yuk.
Lihat hantu jatuh.
Raja minta tolong sama aku. Apa itu?
Artinya Raja bisa.
Melihat aku. Biarpun raja yang udah bikin aku.
Jadi pukul sama perampok ini. Aku harus.
Jangan-jangan malam ini Raja akan ketemu dengan Ayu.
Dan Raja bisa melihat wujud aslinya Ayu.
Karena Ayu itu adalah cinta sejatinya.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Karena menurut penerawangan saya,
Raja adalah jodoh yang sempurna untuk Chelsea.
Saya harus menghalangi pertemuan Raja dan Ayu.
Itu ada apa sih?
Ini nyuruh aku keluar segala, ada hal penting apa?
Charles, Charles, kamu dengar Mami ya.
Kamu harus tahan Raja sampai jam 12 malam ini.
Soalnya ini tuh bulan purnama.
Ya emang kenapa?
Kalau bulan purnama itu dia nggak boleh ketemu sama Putri.
Karena Putri itu cinta sejatinya Raja.
Ya ampun, Mami kenapa nggak bilang dari tadi?
Raja tuh baru aja pergi ke kantornya, dia mau nginep di sana.
Aduh, kamu ngomong apa sih? Ini gak bisa didiemin.
Oh, gini gini, aku telepon kantornya aja.
Halo Pak, selamat malam.
Saya bisa bicara dengan Pak Raja? Ini dari keluarganya.
Ini penting banget, Pak.
Gak ada di kantor.
Tapi tadi dia bilang mau ke sana loh, Pak.
Oh iya, mungkin belum sampai ya.
Ya udah, makasih ya, Pak.
Ayo dong, Jels. Ke mana
Kayaknya Raja bisa ngeliat aku deh.
Gak mungkin lah, itu mungkin cuma perasaan kamu aja kali.
bapak bapak bapak
Ini perampok.
Lihat gak barusan? Kayak ada bayangan putih lewat.
Hantu maksudnya. Kamu takut?
Enggak takut. Siapa yang takut?
Aku gak percaya deh. Kamu takut ya?
Kalau nggak takut yaudah sekarang kita cek.
Yuk.
Dia berani banget sih.
Dia juga hantu ya. Harusnya gue berani juga nih.
Eh, ayo. Itu ada yang lagi ngeronda. Kita tanyain aja.
Ini Mas, mumpung lagi ngeronda, tadi sempat ngeliat ada bayangan putih lewat gitu di sekitar sini.
Hah?
enggak soalnya sama buku
Enggak, soalnya saya mau buktiin kalau saya tuh nggak salah. Ini biar nggak salah paham semuanya.
Bau apaan sih?
Ini kayak bau kemenyan ya gak sih?
Dia bawa kemenyan.
Jangan-jangan hantu, bro.
Hantu, hantu lari.
Aduh, kok malah pergi sih? Orang lagi minta tolong.
Apaan tuh?
Bim, kita harus lihat.
Aduh, gak lihat apa gue ketakutan.
Sadar, sadar, Mas.
Jangan tiduran di jalan.
Wih, malingnya udah ketangkep ya.
Boyok kenapa ya dirampok?
Wis, tak.
Tak
Ja, lu lebih baik istirahat dulu di rumah Bima ya.
Rumah Bima nggak jauh dari sini kok. Ya. Oh.
Tapi nggak apa-apa kan, Mas?
Dewa, kamu tahu nggak Raja ada di mana?
Soalnya aku punya firasat buruk tentang Raja.
Iya, firasat kamu itu benar.
Raja sekarang sama aku. Tadi dia hampir aja kerampok.
Sekarang kondisinya gimana? Raja gimana?
Alhamdulillah sekarang dia baik-baik aja.
Iya udah gini deh, sekarang kamu bawa pulang aja.
Ini keluarga pada khawatir semua sama dia.
Aku akan bawa Raja ke rumahnya Bima deh.
Kepalanya masih pusing, ya.
Aku bawa ke rumah Bima. Rumahnya nggak jauh kok dari sini.
Yaudah, yaudah. Aku gak bisa lama-lama ya.
Aku harus tolongin Raja dulu ya. Oke.
Mami, ini gimana Raja mau dibawa ke rumah Bima sama
Aduh, aduh, aduh, gak bisa, Chels.
Kamu harus berusaha agar raja itu kembali ke rumah ini.
Aku juga maunya kayak gitu.
Bim, itu Bim bayangannya.
Berani amat sih. Takut dikit ngapa?
Aduh, gue harus lebih berani dong daripada dia.
Bayangannya ke sana deh.
Pokoknya kamu harus teriak sekarang supaya warga pada bantuin kita.
Terus kamu mau nangkep gitu?
Ya iyalah, cepetan.
Itu tuh, pakai itu aja. Yuk.
Ada apaan sih?
Pak, tadi ada bayangan putih lewat di sekitar sini, Pak.
Iya. Terus larinya ke mana?
Iya, ayo kejar yuk, kejar.
Lihat hantu jatuh.